Buru-buru amat sih perginya.
Lo aja tuh tadi belum jawab pertanyaan gue.
Dan lo mau pergi sama Elsa kan?
Ini kamu bikin breakfast buat.
Iya, Ma.
Kamu yang bikin?
Tapi aku yang suruh Kiki, Ma.
Untuk bikin breakfast kesukaan mama.
Walaupun bukan kamu yang bikin.
Ini Kiki bikinin jus jeruk untuk melengkapi sarapan Ibu.
Tapi aku yang nyuruh, Ma.
cobain enak ma
Lo kenapa?
Ntar netes air mata lu.
Kenapa? Lu kenapa?
Sedih, Mbak Mir.
Mas sayang Bebek Roy.
Pasti Kiki gak akan jomblo sampai sekarang.
Lo gak demam kan?
Lu sehat kan, Ki?
Mbak Mirna gak tau sih perasaan ditinggal.
Kekasih pujaan hati itu meninggal.
Ki, Ki.
Udah deh, Ki.
Jangan kebanyakan halu.
Kan sekarang kan lo udah punya.
Mas Randy kan?
Ya Uya.
Gak boleh begitu lu.
Ntar lama-lama lu jadi demen beneran lo.
Jalan sama Uya itu bagaikan jalan sama bapak sendiri.
Jodoh tuh gak ada yang tahu.
Gak bisa, lebih cocok sama Mbak Mirna.
Sepertinya nggak ada.
Anda kedatangan Elsa ke sini.
Udah kelar sidangnya?
gak ada yang tau
Ada gelas isi air udah keminum.
Sejak kapan ya lo minum di kamar tamu?
Apa ada orang lain selain lo di sini?
Emang nggak boleh?
Gue bisa minum di mana pun.
Ini kan rumah gue.
Lain kali lo bisa lebih sopan deh.
Di rumah orang.
Gue terpaksa ngelakuin ini.
Karena ini menyangkut kasus kriminal.
Gue cuma gak mau, Rick.
Kalau lo ikutan terseret.
Karena bakal terjadi masalah besar.
Kalau lo sampai menyembunyiin.
Tersangka kasus pembunuhan yang kabur.
Mending sekarang lo cabut dari sini.
Gue mau pergi.
Buru-buru amat sih perginya.
Aja tuh tadi belum jawab pertanyaan gue.
Dan lo mau pergi sama Elsa kan?
itu ada apaan
Kali ini si Rafael lumayan pinter nebaknya.
Jangan halu ya.
Tadi lo curigain rumah gue setelah lo cek gak ada apa-apa di rumah gue.
Gue mau pergi sama teman gue dan itu gak ada sangkut pautnya sama Elsa.
Mending sekarang lo pergi dari sini.
Oke, gue bakalan pergi dari sini.
Tapi gue harus mastiin dulu kalau nggak ada Elsa di mobil.
Rafael nggak boleh tahu kalau Elsa di mobil.
Semua bisa kacau.
Nggak boleh tahu kalau Elsa di mobil.
Semua bisa kacau.
Pak.
Raff.
Lo lihat sendiri kan?
Kenapa lo gak percaya banget sama gue ya?
Kenapa tiba-tiba dia nggak ada di mobil?
Apa dia kabur lagi?
Karena seseorang yang buta karena cinta.
Dia pasti bakal ngelakuin apa pun.
Ketemu cewek seperti Elsa.
Tapi kenyataannya apa?
Sama lo. Lo udah.
Sendiri kan? Mending sekarang lo cabut.

Sampai jumpa.